Andi, jangan ninggalin aku, Andi.
Andi, Andi sadar Andi.
Kamu ngerjain aku ya?
Ini gak lucu loh.
Kamu ngapain sih ngerjain aku kayak gitu?
Kamu mau aku jantungan apa gimana?
Loh, berarti kebukti dong.
Kalau kamu itu bener-bener cinta sama aku, Ri.
Susah banget diatur ini anak.
Tapi lebih baik saya tidak ikut campur.
Biar dokter yang mengurus.
Saya pasti akan emosi kalau lihat Arman ngamuk-ngamuk terus seperti itu.
Bu, dengan cara rehabilitasi seperti ini,
Ada beberapa cara yang bisa mereka gunakan.
Yang pertama, memasukkan obat dalam suntikan.
Yang kedua, dengan menggunakan infus.
Dan yang terakhir, minum obat.
Jadi Ibu nggak usah khawatir.
Arman akan baik-baik aja, Bu.
Tolong ya, Dok.
Bikin yang terbaik buat anak saya ya.
Ibu yang kuat ya.
Karena harus jadi penopang anak ibu.
Terima kasih ya.
terima kasih bu
Kalau jalan tuh hati-hati dong, Bu.
Maaf, saya nggak sengaja.
Kak.
Bisa lolos Penjara. Berhenti, berhenti. Tapi
tapi kamu nggak akan lolos dari dosa kamu bunuh suami saya
Wanita itu masih mengenali wajah saya.
Padahal sudah 18 tahun.
Dan dia masih membenci saya.

Aku
evol su zisein yang orang ini sudah diburu buru dengan euro
Saya pinjam uangnya, Sus ya.
Mas Arman pasti sembuh.
Mas Arman harus percaya sugesti itu.
Mas Arman pasti sembuh.

Ini tugas kamu sepintas sudah saya baca.
Seharusnya sebagai mahasiswa ya seperti ini.
Sebagai cowok yang baik, yang bertanggung jawab.
Aku harus jemput ceweknya dong.
Bisa aja kamu. Yaudah yuk.
Ya udah sini, oke setir ya.
Enggak, ah, nggak usah, aku aja.
Kamu gak percaya sama aku?
Mentang-mentang aku penyakitan, aku nggak bisa nyetir.
Ya enggak gitu, cuma.
Kita kan sekarang udah bareng-bareng nih.
Misalnya terjadi sesuatu.
Hei, aku ini calon dokter loh.
Gak yakin parah.
Andi, kamu kenapa?
Jantung kamu ya?
Kamu nggak bercanda kan?
Aku yang nyetir ya.
Aku bilang tadi aku ingin aja.
Andi, Andi bangun, Andi.
Andi, jangan ninggalin aku, Andi.
Andi, Andi sadar Andi.
Kamu ngapain sih ngerjain aku kayak gitu?
Kamu mau aku jantungan apa gimana?
Loh, berarti kebukti dong.
Kalau kamu itu benar-benar cinta sama aku, Ri.